Jutaan masyarakat adat di sejumlah daerah terancam tidak bisa menggunakan hak pilihnya pada Pilkada 2018 ataupun Pemilu 2019.
Karena belum memiliki kartu tanda penduduk elektronik yang menjadi syarat wajib memilih.
Aliansi Masyarakat Adat Nusantara menyebut persoalan administrasi kependudukan yang dijadikan dasar pemerintah dan KPU menentukan daftar pemilih tetap.
Akan berpotensi menghilangkan suara masyarakat adat.
Ketua KPU Arief Budiman Sabtu pagi menyatakan untuk mengikuti pilkada.
Masyarakat yang belum memiliki KTP elektronik masih bisa menggunakan surat keterangan dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Adapun untuk pemilu, Desember menjadi batas akhir penerbitan KTP elektronik.
Sementara itu, Badan Pengawas Pemilu memprediksi pada 2019 akan ada 5,6 juta warga masyarakat adat yang tidak bisa memiliki KTP elektronik.
Namun masalahnya bukan pada belangko KTP yang tersedia.
Melainkan pada partisipasi masyarakat melakukan perekaman di Dinas Dukcapil.
Janganlah kita bingung, apakah ini tidak ada pengaturan?
Saya rasanya kan dibutuhkan kerjasama dua belah pihak.
Pertama dari orang tersebut untuk tahu bahwa dia harus direkam.
Dan kesediaan daripada blanko.
Dan berangkut tersebut sampai yang kemarin tidak ada permasalahan di situ.
Dan saya rasa kalau misalnya aman, misalnya kan dari aman kan.
Apabila aman merasa ada orang-orang seperti tersebut.
Kami meminta peran Aman juga untuk mengajak para teman-teman tersebut.
untuk datang ke dinas kependudukan
Dukcapil juga untuk meminta dirinya buat untuk direkam.
Nah, maksudnya janganlah beban itu juga dibebankan kepada pemerintah misalnya.
Mungkin si pemerintah juga bisa datang untuknya turun.
Tapi kan alat untuk merekam itu kan ada di kantor-kantor Dukcapil.
Untuk informasi selengkapnya kita sudah terhubung dengan Komisioner Bawaslu.
Frits Edward Siregar. Selamat malam, Bang Frits.
Selamat malam, Mas.
Baik, Bang Frits, mengingat kemudian ada jumlah yang cukup banyak ya.
Suara dari masyarakat adat yang terancam akan hilang di pemilu 2019 dan juga pilkada 2018.
Bagaimana Bawaslu menyikapi kemungkinan ini, Bang Frits?
Apa kemudian solusi yang bisa ditawarkan untuk masyarakat adat agar mereka tidak kehilangan suaranya?
Ya, pertama-tama mungkin saya harus klarifikasi terlebih dahulu.
Bahwa yang suara masyarakat adat yang kemungkinan hilang itu ada sekitar 1 juta orang.
Sedangkan yang 5,6 juta itu adalah kira-kira jumlah orang yang baru.
Akan pertama kali memilih, yaitu yang sekarang umurnya 16.
Tapi dia baru nanti akan umur 17 pada tanggal bulan April.
Nah, itu Bang yang mungkin.
Untuk menjawab itu kira-kira apa yang harus dilakukan oleh mereka adalah.
Kami meminta kepada masyarakat juga untuk ikut partisipatif, Mas.
Maksudnya partisipasi di sini adalah bahwa.
Bahwa kan harus dilakukan namanya perekaman KTPL.
Perekaman itu kan merupakan kerja dua belah pihak.
Artinya masyarakat melakukan datang ke kantor Dukcapil untuk melakukan perekaman.
Dan di situlah baru akan dikeluarkan KTPL-nya.
Apabila masyarakat tidak datang, maka mereka itu akan kehilangan.
Kami juga meminta kepada Dukcapil misalnya.
Untuk mempergunakan cara-cara seperti adanya mobil-mobil perekaman.
Yang mau masuk ke dalam ke pedalaman.
Dari dia masuk ke pedalaman kan sehingga masyarakat adat tersebut bisa direkam.
Karena mungkin masyarakat di pedalaman kan mereka ada di pedalaman.
Mungkin mereka merasa keberatan untuk datang ke kota.
Karena kan Dukcapil itu ada di kota, Pak, atau di kantor kabupaten.
Nah, dari situlah mungkin peran daripada Dukcapil ya.
Baik, jadi Anda juga merekomendasikan bahwa Dukcapil lebih baik jemput bola begitu ya.
Untuk kemudian bisa mendekatkan diri kepada masyarakat adat.
Karena kalau menunggu mereka datang ke kota.
Tampaknya agak lebih susah begitu, Bang Frits.
Ya, kan saya rasakan kita semua ingin agar tidak ada hak warga negara yang hilang.
Dan saya rasa sebagai penyelenggara, pemerintahan Dukcapil juga harus ikut aktif.
Terlibat untuk turun-turun ke daerah sehingga masyarakatnya itu tidak kehilangan.
Jadi memang harus punya dua arah nih, Mas.
Pertama, arah dari si masyarakat adat untuk aktif.
Mau agar dirinya direkam.
Yang kedua, Dukcapil juga melakukan upaya-upaya agar masyarakat tersebut mau datang.
Dan melakukan cara cara yang mungkin tidak biasa dilakukan.
Baik, Bang Frits, kalau kemudian sudah jemput bola begitu langsung ke tempat masyarakat adat.
Tapi kan kalau kita melihat dari cara kehidupan masyarakat adat begitu ya.
Tentukan mereka ada sejumlah kendala untuk administrasi.
Nah, bagaimana kemudian ini bisa disikapi, Bang Frits?
Misalnya kemudian tidak menggunakan KTP elektronik.
Tapi menggunakan data data yang lain.
Seperti apa ini bisa agar mereka dimudahkan?
Agar tidak kehilangan suaranya.
Masalahnya itu adalah perintah undang-undang, Mas.
Yang mengatakan bahwa untuk pemilu 2019 itu harus mempergunakan KTP elektronik.
Suket saja sudah dihilangkan.
Jadi suket tidak bisa lagi ya, harus KTP elektronik ya?
Ya, harus dalam KTP elektronik.
Nah, sekarang gimana caranya mungkin masyarakat dan juga Dukcapil melakukan pertemuan.
Kira-kira bagaimana caranya agar misalnya surat-surat yang nggak ada itu dibuat ada.
Kemudian sehingga adalah pencatatan.
Kan sebenarnya kan fungsi daripada KTPL ini kan bukan sekedar untuk menjadi pemilih, Mas.
Tapi kan juga adalah adanya kejelasan mengenai kependudukan.
Ini kan salah satu bagian daripada proses.
Agar mereka juga bisa dicatat, Mas.
Baik, Bang Frits, ini kan untuk persiapan menuju Pilkada 2018 dan juga Pilpres 2019.
Kalau kita berkaca pada Pilpres 2014 yang lalu dan juga pilkada sebelumnya.
Apakah ini juga menjadi masalah yang lama sebenarnya, Bang Frits?
Bahwa kemudian tanpa KTP elektronik pun masyarakat adat juga agak rendah begitu tingkat partisipasinya.
Ya, dan itu kan kita kan harus bergerak menjadi sebuah proses.
Saya rasa memang permasalahan ini sudah terjadi.

Tapi kan haruslah ada sebuah gerakan yang baru.
Harus adanya sebuah perubahan.
Harusnya ada usaha-usaha dari semua belah pihak agar apa yang terjadi di masa lalu itu bisa tidak terjadi lagi, Mas.
Saya rasa itu fungsi kerja keras semua orang lah.
Baik, Bang Frits, ya jumlahnya 1 juta tadi kata Anda.
Wilayah mana yang paling banyak, Bang Frits, ini punya suara masyarakat adat? Provinsi mana sebenarnya?

1 juta itu saya dapatnya dari Aman, Mas.
Dari aliansi masyarakat adat.
Sepertinya yang tahu itu mereka lah kira-kira yang dari daerah mana saja.
Oke, Bawaslu sudah melakukan sejumlah upaya komunikasi dengan pihak-pihak terkait.
Untuk bisa mendorong kemudian masyarakat adat tidak kehilangan suara mereka?
Ya, kami sudah menyampaikan itu kepada Aliansi Masyarakat Adat untuk agar Aliansi Masyarakat Adat juga melakukan pendekatan kepada
Tokoh-tokoh masyarakat adat untuk melakukan usaha-usaha dalam proses perekaman.
Di dalam pertemuan kami di Komisi 2 misalnya dengan para dirjen ataupun para direktur untuk Dukcapil, kami juga menyampaikan hal tersebut.
Sehingga adanya usaha dari mereka.
Kalau dari pengakuan kemarin, permasalahan karena di belangko.
Dulu kan selama ini kan masalahnya tidak ada belangkunya, ada punya belangkunya kurang.
Tapi sekarang masalah itu bukan lagi di belangko, karena dibutuhkan adanya kehadiran dari orang yang harus direkam.
Oke, jadi upaya jemput bola yang memang harus dilakukan itu yang paling memungkinkan untuk kemudian masyarakat adat ini bisa berpartisipasi dalam pemilu 2019 nanti.
Terima kasih Bang Frits Edward Siregar, komisioner dari Bawaslu.